Pengamat ekonomi Indef Rizal Taufikurahman menilai utang Indonesia di periode Jokowi memang besar.
Utang akan menjadi masalah ketika digunakan untuk membangun infrastruktur jangka panjang.
Tanpa kontribusi terhadap pelunasan utang itu sendiri.
Pandangan ini disampaikan dalam wawancara di program CNN Indonesia Bisnis dan Referensi hari ini.
Dan berikut cuplikannya untuk Anda.
Ya, memang mau tidak mau pemerintah mesti membuat strategi agar utang pelan-pelan dikurangi. Ya, itu.
Itu saya kira menjadi catatan penting.
Nah, melalui apa?
Memanfaatkan ya alokasi utang ini ya untuk kegiatan-kegiatan yang produktif ya.
Apalagi pasca pandemi ini mestinya kan energinya jauh lebih besar gitu ya dibanding sebelum pandemi.
Karena kita akan mesti merecovery ekonomi kita ya, terutama sektor-sektor yang bisa mendorong.
Peningkatan nilai tambah yang jauh lebih besar.
Contoh misalnya belanja pemerintah dari utang ini katakanlah kawasan atau juga industri-industri yang bisa menyerap jumlah tenaga kerja banyak.
Kemudian juga meningkatkan produktivitas dari industri itu sendiri.
Katakanlah industri manufaktur melalui hilirisasi gitu ya.
Ini juga menjadi penting.
Ya, jangan sampai.
Utang ini untuk kegiatan-kegiatan yang justru memiliki time lag panjang.
Yang nilai tambahnya ya terhadap PDB ya, produk domestik.
Kalau kita terlalu lama.
Padahal utang kan dibayar setiap tahun ya.
Sehingga utang ini juga harus menghasilkan pendapatan ya untuk membayar utang ini.
Ini saya kira menjadi catatan.
Jangan sampai utang ini untuk membangun infrastruktur.
Tetapi tidak.
Memberikan kontribusi terhadap pelunasan utang itu sendiri.